Polda Metro Jaya bersama Dishub DKI Jakarta menyiapkan rekayasa arus lalu lintas.
Mengantisipasi unjuk rasa di sekitaran kawasan Monas.
Rute Transjakarta juga akan menyesuaikan penutupan jalan.
Petugas menyiapkan 7 skema pengalihan arus lalu lintas.
Mengantisipasi unjuk rasa berbagai elemen masyarakat.
Pengendara tidak akan dapat melewati jalan sekitaran Istana Merdeka.
Seperti Jalan Merdeka Barat, Museum Medan Merdeka Utara,
Jalan Majapahit, dan juga Jalan Veteran.
Selain itu, penutupan akan dilakukan situasional.
Pada Jalan Medan Merdeka Selatan dan Jalan Budi Kemuliaan.
Penutupan juga berdampak terhadap pengalihan rute Transjakarta.
Yang melewati halte Monas dan halte Juanda dan halte Pecenongan.
Setidaknya ada 7 koridor Transjakarta yang dialihkan atau diperpendek rutenya.
Sisi arus lalu lintas hari ini sepanjang seputaran kawasan istana.
Itu sudah kita laksanakan penutupan, kita blokade.
Dan kita buka hanya untuk jalur busway.
Seluruh kekuatan kepolisian, TNI, Pemda.
Hasil perhitungan tadi malam itu ada kurang lebih sekitar 13.000 personil yang kita siapkan.
Untuk anggota lalu lintasnya sendiri ada 500 personil.
Untuk berjaga-jaga di sekitar kawasan Monas.
Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Reza Ramadan yang saat ini berada di Patung Kuda, Jakarta.
Selamat pagi menjelang siang Reza, bagaimana kondisi terkini
Demo tolak Omnibus Law pada pagi hari ini.
Apakah sudah terlihat massa yang bergerak menuju kawasan Medan Merdeka?
Ya, Maggie, kalau sejauh ini pemantauan saya di depan patung Arjuna.
Wiwaha atau patung kuda.
Sampai saat ini belum ada titik konsentrasi massa yang rencananya hari ini akan melakukan aksi demonstrasi.
Terkait dengan penolakan Undang-Undang Cipta Kerja.
Saya memang tadi melihat beberapa gelintir orang yang mengenakan atribut keorganisasian.
Yang akan melakukan demonstrasi.
Namun jika untuk jumlah yang signifikan untuk melakukan demonstrasi,
Saya belum melihatnya di sini.
Namun yang jelas memang beberapa elemen masyarakat rencananya akan melakukan aksi demonstrasi pada hari ini.
Di sekitaran area Monas, Sarah dan juga Maggie.
Misalnya kalau sesuai.
Jadwal sebelumnya ada aksi massa rencananya yang akan digelar dari Serikat Buruh.
Dalam hal ini KSBSI.
Di mana rencana awalnya akan dilakukan pada pukul 10 pagi.
KSBSI adalah kelompok yang sama yang kemarin melakukan aksi demonstrasi buruh.
Menolak Undang-Undang Cipta Kerja.
Namun tadi pagi saya melakukan konfirmasi kepada Presiden KSBSI Eli Rosita.
Ia mengatakan bahwa hari ini Serikat buruh yang ia pimpin yaitu KSBSI.
Membatalkan kegiatan aksi demonstrasi penolakan undang.
Undang Cipta Kerja.
Hal ini tak lepas dari adanya organisasi di luar serikat buruh.
Yang melakukan demonstrasi pada hari ini dengan isu yang sama.
Ia mengatakan bahwa dikhawatirkan bahwa nantinya gerakan buruh ini akan ditunggangi.
Dan apabila ada tindakan anarkis, maka nanti buruh yang akan disalahkan.
Oleh karena itu mereka membatalkan kegiatan demonstrasi penolakan Undang-Undang Cipta Kerja.
Adapun untuk organisasi yang dimaksud adalah pada jam 1 nanti rencananya ada gabungan.
Organisasi Islam yang rencananya akan melakukan demonstrasi pada hari ini di sekitar area Monas.
Dalam hal ini adalah gabungan dari FPI, dari GNPF Ulama, dan juga dari PA 212.
Di mana pada pukul 1 nanti mereka akan berdemonstrasi menolak Undang-Undang Cipta Kerja.
Di mana juga dalam rilis yang disampaikan salah satu yang didorong adalah untuk presiden membatalkan Perpu.
Meski demikian, masih belum ada demonstrasi ataupun kerumunan.
Ataupun titik konsentrasi massa yang ada di sini.
Namun kalau untuk penjaganya sendiri.
Maggie dan juga Sarah, memang untuk di kawasan Monas ini sudah diperketat.
Di mana beberapa pos-pos penjagaan pihak kepolisian dan juga aparat ini sudah ditempatkan.
Dan memang pihak aparat gabungan dalam hal ini TNI, polisi, dan juga dari Pemprov DKI Jakarta dalam hal ini Satpol PP.
Ini menurunkan lebih dari 13.000 pasukannya.
Jumlah ini masih belum termasuk pasukan cadangan ataupun kekuatan cadangan.
Ada beberapa SSK yang nantinya akan dikeluarkan apabila eskalasinya meningkat.
Namun saat ini sendiri sejauh ini masih sesuai rencana rapat tadi malam.
Bahwa hanya ada sekitar 13.000 pasukan yang nantinya akan berjaga.
Dan memang untuk titik konsentrasi kekuatannya.
Ini ada di sekitaran area Monas, Maggie dan juga Sarah.
Namun juga ada beberapa pasukan yang nantinya akan ditempatkan di objek-objek vital nasional lainnya.
Seperti di sentra ekonomi dan sebagainya macamnya.
Ya, Reza, ini kalau saya lihat di belakang Anda sudah mulai diblok ya jalanan.
Lalu bagaimana dengan
Pengalihan arus lalu lintasnya.
Karena pastinya minggu ini lebih ramai daripada minggu yang lalu.
Karena kan minggu sekarang sudah mulai PSBB transisi begitu, Reza.
Ya, Sarah, benar sekali.
Di belakang saya ini adalah Jalan Medan Merdeka Barat.
Di mana dua arahnya, baik dari arah MH Thamrin menuju ke Harmoni maupun sebaliknya.
Jalan Medan Merdeka Barat ini sudah ditutup.
Yang dibuka di mana ini diperuntukkan untuk kendaraan-kendaraan bagi karyawan.
Yang bekerja di seputaran Medan Merdeka Barat.
Dan memang untuk penutupan jalan sendiri sudah dilakukan sejak kemarin malam.
Sarah, di mana ada beberapa jalan, khususnya adalah jalan-jalan di sekitaran dari Istana Merdeka.
Di mana jalan yang sudah ditutup adalah Medan Merdeka Barat.
Lalu Medan Merdeka Utara, Jalan Museum, dan juga Jalan Veteran.
Ini adalah jalan-jalan yang sudah dilakukan penutupan.
Dan tadi sendiri dari Dirlantas Polda Metro Jaya Sambodo Purnomo mengatakan
Bahwa nantinya dalam rekayasa lalu lintas.
Juga nantinya akan disiapkan penutupan jalan lainnya apabila eskalasinya meningkat.
Yaitu di Jalan Budi Kemuliaan dan juga di Jalan Medan Merdeka Selatan.
Atau jalan di depan gedung Balai Kota.
Dan memang untuk dari pihak kepolisian maupun dari pihak Dishub DKI Jakarta sendiri.
Menyiapkan 7 rekayasa lalu lintas, khususnya arus lalu lintas ataupun titik-titik.
Di sekitar Medan Merdeka Barat yang akan ditutup dan akan dialihkan.
Dan juga pengalihan arus ini juga berdampak terhadap transportasi umum.
Sarah dan juga Maggie, di mana kalau untuk Transjakarta sendiri.
Ada 7 koridor yang terdampak karena rencana aksi demonstrasi pada hari ini.
Di mana 7 rute tersebut dialihkan maupun diperpendek jalurnya.
Di mana rute-rute tersebut adalah rute-rute yang bersinggungan dengan halte Monas.
Halte Juanda dan juga halte Pecenongan.
Terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Reza Ramadan atas laporan Anda.
Selamat bertugas kembali.